Anda kembali di CNN Indonesia Today.
Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Diberitakan mengidap kanker prostat.
Organ prostat merupakan kelenjar pada
Sistem reproduksi pria yang terletak di bawah.
Kandung kemih. Lantas apa sebenarnya
Kanker prostat dan bagaimana mendeteksi.
Kita simak ulasan berikut ini.
Kanker prostat menempati urutan kedua.
Pada angka kejadian kanker di dunia.
Setelah kanker paru-paru.
Mencatat jumlah penderita kanker.
Prostat di Indonesia mencapai 13.
Ada sejumlah faktor pemicu risiko kanker.
Prostat yang paling dominan menyasar.
Pria usia di atas 50 tahun.
Terlebih bila terdapat.
Riwayat keluarga yang pernah terkena.
Pada sebagian kasus,
Gejala justru belum terlihat pada
Stadium awal, namun gejala yang paling sering
Muncul adalah sulit buang air kecil.
Pancaran urin yang lemah.
Hingga sensasi terbakar saat buang air kecil.
Dan bahkan mengeluarkan darah lewat urin.
Dan untuk memahami lebih dalam terkait penyakit prostat hingga kanker prostat, kami telah terhubung dengan Dr. Sutoyo.
Kabar baik-baik, alhamdulillah sehat-sehat ini.
Baik, sehat ya dok. Dokter, mungkin pertama-tama kita mencoba memahami dulu apa itu sebenarnya prostat dan
apa itu sebenarnya prostat dan fadilat ini
Dok? Ya, prostat itu adalah suatu kelenjar reproduksi yang ada pada laki.
Laki-laki, pada laki-laki. Itu di mana kelenjar prostat ini akan tumbuh, akan membesar.
Mulai pada saat umur usia 50 tahun ke atas. Ya, 50 tahun ke atas membesar pelan-pelan ya dia.
Dan biasanya penyakit prostat yang ada adalah biasanya prostatitis karena infeksi.
Kemudian ada lagi namanya pusat jinak, namanya pembesaran pusat jinak namanya BPH.
Benign prostat hiperplasi, ada juga yang kanker prostat. Gejalanya orang yang kena gangguan
Prostat biasanya adalah kencing susah, kencing tidak lancar, kemudian juga lampias.
Kalau malam, maaf suaranya, malam, malam biasanya kencing namanya nokturia. Silakan Kemudian
Juga ada apa.
Itu kadang-kadang ada kencing. Juga pada saat kita mau mulai kencing, kita sudah mulai.
Diri itu kadang-kadang tidak kencing, nanti lama, lama baru keluar kencingnya. Jadi pancarannya lemah, kemudian.
Kencing ada sakit, kemudian juga pada saat apa itu kita sudah mulai merasa mau kencing tapi tidak mau.
Kencing-kencing, tidak keluar-keluar kencingnya. Ya, itu biasanya itu adalah gejala prostat.
Prostat ini memang ada suatu kelenjar yang ada pada laki-laki yang fungsinya adalah untuk
Jadi artinya bahwa orang laki-laki pasti punya prostat.
Tidak punya. Oke, dokter, ini kan tadi dikatakan Jadi kelenjar prostat ini menghasilkan semen, di mana semen ini penting untuk menghidupi.
Daripada sperma itu. Oke, tadi dikatakan dokter. Pada saat Ya, silakan dilanjutkan, dok. Jadi timbulnya pada saat umur.
50 tahun ke atas. Dia membesar pelan-pelan, pelan-pelan naik. Ya. Pada saat muda tentunya belum ada. Itu. Jadi pada saat
Tahun ke atas bisa terdeteksi dengan gejala tadi kelenjar prostat yang semakin membesar. Nah, tapi kalau untuk
Masyarakat yang masih dalam usia produktif gitu, anak-anak muda. Pada anak muda, prostat ini.
Bagaimana kondisinya, kemudian juga menjaga kesehatannya dan juga fungsinya sendiri gitu. Ya, jadi.
Pada saat usia muda, biasanya dia belum mengganggu, kencingnya belum mengganggu. Jadi ini masih lancar-lancar.
Kencing putus-putus itu pada orang tua. Pada orang-orang anak-anak masih muda itu biasanya.
Kencingnya normal saja. Jadi normal saja kencingnya, jadi ya aman-aman. Kalau malam malam tidak sering kencing.
Kencing lancar semua kencing. Ya, itu biasanya pada orang masih muda, 50 ke atas ya. Sehingga nanti tanya pada saat
Orang tadi itu misalnya pada saat umur 50 ke bawah, sudah kencing kurang lancar, mungkin.
Dicari penyebab penyebab yang lain, batu, kencing, mungkin ada penyempitan, ya. Kalau prostat bukan, kira-kira. Dia yang
Lain. Dia bekerja untuk orang yang 50 ke atas. Gitu ya. Dan ini juga kalau penyakit prostat itu kalau misalnya dibiarkan terus.
Kencingnya tidak lancar, sering sebagainya bisa timbul penyakit komplikasi misalnya hernia, kemudian ambeien.
Ya, itu termasuk komplikasi daripada orang yang kencing kurang lancar ini di ambeien tidak termasuk.
Juga ada batu-batu di kandung kencing dan bisa juga infeksi dan sebagainya. Oke, jadi penyakit prostat ini bisa membawa ke
Berbagai komplikasi ya dok ya. Berbagai komplikasi tersebut tadi yang dokter sebutkan ini bisa.
Disebabkan juga oleh penyakit yang mengganggu kelenjar prostat pria ya, dok? Iya. Karena tadi.
Ada gangguan prostat yang tidak diatasi, dia bisa timbul batu kandung kencing, bisa juga niat, juga ambehen.
Infeksi saluran kencing dan bisa juga jadi gagal ginjal kalau hanya sudah kurang lancar lama dibiarkan terus ya bisa gagal ginjal juga. Oke, dokter. Itu akibat.
Dokter, kita sekarang ke kanker prostat. Untuk kanker prostat sendiri situasinya bagaimana, dok, sampai
Dikatakan kanker prostat? Oh, begini, kanker prostat itu adalah salah satu jenis daripada penyakit prostat. Tadi kan ada namanya infeksi prostatitis, kemudian ada
Pemerintah pusat namanya perusahaan Cina namanya BPH.
Lain perusahaan diinterpelasi, ada juga.
Namanya kanker prostat.
Nah, pasien yang bagaimana?
Mendiagnosa kanker prostat itu.
Pasien-pasien sebelumnya sudah ada keluhan.
Sama antara yang.
Prostat dan kanker yang jinak, oh, sorry.
Antara kanker prostat.
Dengan pusat yang jinak itu keluhannya sama.
Itu kencing kurang lancar, kemudian sering kencing.
Sebagainya itu. Keluhannya sama. Bagaimana
Kok tahu dia prostat?
Biasanya kita evaluasi.
Laboratorium. Laboratorium dengan.
Di laboratorium.
Marker ya, penanda tumor.
Kita punya patokan.
TSH normal itu di bawah sampai dengan 4.
Itu dilihat di situ.
Kalau kata di bawah 4 aman.
Tes laboratorium harus dilakukan.
Begitu ya dok ya untuk.
Mengetahui adanya sel tumor ataupun sel kanker ini.
Di prostat. Dokter.
Dikatakan bahwa kalau misalnya masih stage awal.
Ini kanker prostat masih bisa.
Disembuhkan. Nah, kemudian treatment apa yang
Akan diberikan jika kemudian sudah.
Terindikasi ada kanker prostat agar ini.
Tidak menyebar, tidak meningkat.
Ke stage-stage atau stadium-stadium berikutnya.
Ya, jadi gini, jadi untuk kanker itu.
Sebenarnya bahwa penanganannya itu semakin.
Semakin bagus hasilnya.
Yang menyebar ini betul.
Prinsipnya begitu, semakin cepat menangani,
Melakukan tindakan maka.
Penyebarannya tidak terjadi. Oleh karena itu harus.
Kepada pasien-pasien yang sudah jelas.
Di atas 4 misalnya sudah.
Apa gitu harus kita lakukan biopsi.
Supaya tahu ini kanker apa bukan, ya kan?
Sudah tahu kanker, kita lihat.
Apa ini stitching itu singkatan pada.
Kanker tadi itu, kanker tinggi.
Stitchingnya berapa. Kita lihat misalnya.
Sudah metastase belum ya, kemudian Mas.
Masih terlokalisir di.
Dalam pusat apa tidak, sudah menyebar.
Atau belum lah itu ya. Kalau belum.
Segera dilakukan tindakan ya insya Allah tidak.
Tidak akan menyebar. Makanya apa?
Makanya apa? Bisa dilakukan misalnya operasi.
Operasi diangkat prostatnya semuanya, misalnya.
Namanya radical open prostatectomy ya.
Diangkat semuanya atau mungkin dengan.
kemoterapi atau mungkin dengan radiasi.
Atau mungkin juga dilakukan dengan anti androgen.
Jadi artinya bahwa semakin cepat.
Kita mendiagnosa pasien itu kan supaya cepat.
Penanganan lebih bagus sehingga tidak sampai menyebar.
Dok, adakah kemungkinan penyakit prostat, kanker prostat ini
Bisa kembali terjadi jika seorang pasien sudah dinyatakan sembuh?
Bisa, bisa terjadi. Jadi tentunya memang namanya itu memang bisa.
Bisa mengalami berulang, namanya residif ya.
Jadi bisa terjadi atau juga mungkin pada saat itu ya maaf.
Mungkin masih ada sisa tumor, rest tumor misalnya.
Ada rest. Nah, itu bisa juga akan tumbuh lagi bisa.
Tapi artinya kalau memang betul-betul sudah habis betul.
Tangani dengan baik, itu tidak timbul lagi.
Tidak di bulan ini.
Tapi kalau selama operasi, makanya kalau seperti tangani.
Misalnya kalau sudah terlanjur menyebar, misalnya terlanjur.
Metastase tadi itu tentunya kita tidak bisa ngambil secara maksimal.
Tentunya akan masih ada di situ, residip itu.
Ada tindakan lagi misalnya kemoterapi atau antiandrogen dan sebagainya itu.
Dok, deteksi dini yang bisa dilakukan ketika seseorang mungkin memiliki gejala prostat itu bagaimana, dok?
Tadi saya sampaikan bahwa ada evaluasi dengan nanda tumor tadi.
Jadi pasien-pasien yang dengan umur 50 ke atas.
Ya. Kemudian ada gejala-gejala prostat tadi, misalnya kencing kurang lancar.
Kencing tidak lampias, kencing netes, kemudian malam sering kencing.
Kita evaluasi dengan markernya, namanya PSA, ada tumor.
Ya, meningkat atau tidak.
Kalau dia ada peningkatan, perlu kita lakukan biopsi.
Jadi harus ada apa itu evaluasi sedini mungkin kita dengan tadi itu.
Lihat tumor markernya.
Oke, dokter, mungkin terakhir ini bagaimana tips yang harus dilakukan bagi kaum muda?
Bagi mereka yang sudah berusia di atas 50 tahun untuk tetap bisa menjaga kesehatan prostat.
Agar terhindarlah dari penyakit prostat ini.
Untuk.
Memang penjagaan secara khusus tidak ada.
Tapi memang karena itu kan proses hukum.
Proses usia. Proses usia itu memang tumor itu apa saat.
Itu membesar terus itu sesuai dengan usia.
Karena apa? Itu karena hormonal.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
Tapi yang jelas kita bisa mencegah secara umum itu adalah.
Gaya hidup yang sehat, jadi olahraga, banyak minum, kemudian jangan merokok.

Kemudian juga jaga kondisi supaya tidak terlalu.

Kolesterol tinggi dan sebagainya itu dihindari.
Ya, kolesterol tinggi, tidak merokok, tidak minum alkohol, banyak olahraga, banyak minum air.
Insya Allah itu prostat bisa dihindari gangguan prostat.
Kemudian kalau sudah ada gangguan prostat, misalnya pada usia 50 ke atas sudah ada gangguan.
Itu misalnya kencing orang lancar dan sebagainya.
Perlu dikontrol itu namanya PSA itu, dievaluasi PSA-nya.
psa meningkat apa tidak
Meningkat apa tidak.
Meningkat harus segera ke dokter.
Ahli urologi tentunya dilihat kenapa PSA meningkat itu.
Karena PSA meningkat kan kita lihat berapa peningkatannya kan itu.
Dokter radiologi tentunya melihat, oh ini PSA meningkat, ini perlu dilihat, ini ya mungkin ada infeksi apa tidak.
Mungkin ada apa itu pembesaran prostat yang besar sekali atau mungkin ada tidak bisa kencing.
Jadi ada faktor-faktor lain yang membuat dia meningkat.
Dokter radiologi pasti tahu ini, oh ini perlu biopsi atau tidak. Gitu.
Dia tahu ternyata PSA meningkat.
Jadi biopsi terketahuan, oh ini ternyata memang hasil biopsinya kanker prostat gitu ya.
Oke, kembali lagi pola hidup yang sehat harus dijaga ya dok.
Ada korelasi antara pola hidup tidak sehat, obesitas, hingga kemudian gangguan prostat yang mungkin terjadi nanti untuk mereka yang berusia di atas 50 tahun.
Untuk sementara terima kasih Dr. Sutoyo, spesialis urologi.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.
Semoga ini bisa menjadi langkah antisipasi pencegahan bagi kita semua.
Terima kasih dok, salam sehat.
Terima kasih, Mas Adi.